Kalau kita ada kesempatan untuk.
Minta aku untuk ngecek CCTV di kantor.
Tapi di satu pihak Elsa emosi dan.
Dan satu lagi.
Setelah aku coba nenangin Elsa.
Nggak tahu dapat pikiran dari mana pengen.
Soal kelalaian ngejaga Keisha.
Kenapa Elsa nggak membiarkan Andin ngecek CCTV sih?
Elsa baru keluar dari lapas.
Kok dia mau nuntut Andin?
Kamu kasih tahu dong, No.
Ini bukan salahnya Andin.
Andin gak bersalah, no.
Dia juga, Pak, aku juga bingung.
Bukannya keluar dari lapas makin dewasa.
Tapi ini kayaknya makin menggebu gebu.
Papa mau bicara.
Tadi dia ada janji ketemu sama temennya.
Mungkin sekarang udah selesai.
Terus dia bilang sama aku.
Mau langsung ketemuan di kantor pengacara Pak Amar.
Tolong kamu share alamat kantornya Pak Amar ya.
Papa susul ke sana.
Oke, oke, Pak, nanti aku kirim ya.
Astagfirullahaladzim.
Stop.
Gak boleh nangis.
Kamu enak.
Sama-sama nggak boleh nangis.
Nanti.
Ya. Baik-baik ya.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, dokter.
Saya mau ketemu sama dia, ruangannya di sebelah mana ya? Bisa tolong anterin saya?
Sudah ada janjian dengan beliau?
Untuk janji sih saya belum ada ya.
Atau coba ditelepon langsung aja ke ruangannya, bilang saya ini Elsa, istrinya Pak El Nino Prasetya.
Kita kenal banget kok.
Lagi pula kalau misalkan nggak ada janji pun seharusnya bisa ketemu ya.
Biasanya kalau belum ada janjian ketemu dengan beliau, belum bisa ketemu, Bu.
Ya coba aja telepon dulu, Mbak.
Baik, Bu, saya konfirmasi ke sekretarisnya dulu ya.
Kenapa harus ke sekretarisnya? Kenapa nggak langsung ke Pak Amar aja?
Maaf, Bu, tidak bisa karena prosedurnya begitu.
Kenapa sih yang gampang tuh harus dipersulit?
Kalau harus lewat sekretarisnya itu kelamaan.
Kenapa nggak langsung ke Pak Amarnya aja?
Saya ini klien utamanya Pak Amar.
Jadi saya rasa saya langsung bisa diterima sama dia.
Sabar ya, Bu, saya konfirmasi ke sekretarisnya dulu.
Percaya diri sekali Bu Elsa.
Apa Bu Elsa lupa ya kalau Pak Amar itu memilih klien, bukan dia yang dipilih klien.
Aku tahu Elsa gak main-main mau menuntut aku.
Apa sebaiknya aku bilang aja ke papa?

Tapi aku takut curhatan aku malah bisa mengganggu kesehatan papa lagi.
Tapi kalau aku nggak ngomong ke papa, terus tahu-tahu Elsa dan aku ribut-ribut di pengadilan.
Malah semakin bikin papa sakit.
Kalau gitu gak boleh ada rahasia.
Kalau pada akhirnya papa sama mama akan tahu juga.
Saya mau melaporkan progres produk kita.
Memang launching produknya harus diundur karena insiden kecelakaan kemarin.
Oh ya, yang ke postpone ya?
Mungkin ada yang perlu Ibu revisi.
Bagus kok, bagus.
Kenapa Pak Randy?
Ya, begitulah Bu.
Apa setelah ini saya boleh izin untuk pulang, Bu?
Mau ke rumah sakit.
Terima kasih.
Tapi kamu juga harus jaga kesehatan, jangan sampai sakit.
Ya, insya Allah.
Saya pernah mengalami namanya jatuh cinta.
Dan saya rasa posisi saat ini adalah Tuhan ngasih kamu kesempatan kedua.
Kita berdoa semoga nanti pas Catherine sudah bangun dari komanya.
Jangan sampai kehilangan kesempatan kedua itu.
Terima kasih atas dukungannya.
Mama saya juga berkata yang sama.
Gak apa-apa, tinggalin aja saya sama Pak Angga berdua.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
terima kasih sus
Aku itu kan suami kamu.
Teman sehidup semati.
Aku bisa merasakan apa yang kamu rasakan.
Ya kalau memang ada sesuatu yang mengganjal hati kamu, alangkah baiknya kamu cerita.
Jadi jangan kamu pendam.
Ya, aku ngerasa kayak.
Kayak ada yang hilang aja dari diri aku.
Soal kepergian Naila.
Oh ya sayang, ini semisalkan.
Kalau kita ada kesempatan untuk.
Gimana menurut kamu?
Maksud kamu apa sih, Ngga?
Emang kita nggak ada peluang untuk punya anak sendiri?
Enggak begitu sayang maksudnya.
Enggak begitu. Kamu salah paham.
Ya walaupun aku sayang sama Naila.
Tapi bukan berarti aku mau ngadopsi dia.
Enggak.
aku ngadopsi dia
aku ngadopsi dia
Aku ngerti.
Cuman aku minta sama kamu.
Kamu jangan salah paham.
Sampai sekarang aku juga masih ingat kok, sayang.
Mengenai program kehamilan kita juga masih belum kita lanjutin.
Lagi.
Pemeriksaan ke dokter.
Dan aku juga yakin.
Kok.
Suatu saat nanti.
Waktu akan menjawab semuanya.
Kita pasti dikasih.
Aku yakin.
Ya, tapi dari kata-kata kamu tadi tuh.
Seolah-olah kalau kita tuh nggak akan.
Punya anak sendiri gitu.